Sekarang gue cek dulu alamatnya.
Lumayan jauh dari sini.
Satu jam perjalanan.
Jalan menuju Tulamben memang agak jauh, Bos.
Kita.
kuyakin kau tahu

Sama Mila. Halo, Mas. Din? Din? Kamu baik.
Baik aja kan, Din?
Kamu gak ada luka kan?
Aku gak terluka kok, Mas.
Kamu tenang ya.
Kamu harus tenang.
Saya jemput kamu ke sana sekarang ya.
Aku tunggu kamu, Mas.
Oh ya, Din.
Kamu dengarkan saya baik baik ya.
Jangan berbuat yang aneh-aneh.
Jangan berbuat nekat.
Kamu jaga kandungan kamu.
Jaga anak kita baik baik.
Ya. Iya. Kamu tunggu saya ya.
Aku tunggu ya.
Nah.
Lo udah denger kan?
Lo ke sini sekarang.
Apa yang mau kamu lakuin sama suami saya?
Kamu jangan macem-macem ya.
Justru itu yang emang gua mau lakuin.
Jangan macam-macam kamu.
Jangan sakitin suami saya.
Jangan sakitin suami saya. Mas. Gak tega gue dengerin Andin sama.
Satu jam perjalanan.
Jalan menuju Tulamben memang agak jauh, Bos.
Kita bergerak sekarang.
Gue pakai mobil gue, kalian pakai motor kalian.
Tapi ingat, tunggu aba-aba, jangan bergerak sembarangan.
Saya sendiri kamu di sini.
Kamu selalu koordinasi sama Angga.
Cek semua situasi ya.
Prioritaskan keselamatan Andin.
Prioritaskan Andin baru saya.
Jangan buat situasi yang membahayakan Andin.
Harus kabarin papa.
Pa, Ma, saya jalan sekarang ke tempat Andin disekap.

kita mesti kemana lagi sih cari elsa
Kita mesti ke mana lagi sih cari Elsa?
Tadi kita udah cari Elsa di sungai, di pinggiran sungai.
Tapi kita sama sekali nggak ngeliat tanda-tanda keberadaannya Elsa di sana.
Kita makan dulu aja ya, Ma.
Sambil kita mikirin langkah selanjutnya buat kita apa.
aku akan cek
aku akan cek
aku akan cek
Ma, saya jalan sekarang ke tempat Andin disekap.
Al sedang menuju ke tempat penyekapan Andin.
Kenapa anak-anak kita harus ngalamin kayak gini sih, Pak?
Ada apa sebenarnya sama mereka?
Kenapa nggak aku aja?
Aku siap untuk menggantiin posisi mereka.
Aku gak tega sama mereka.
Tak henti-hentinya aku memohon kepadamu, ya Allah.
Lindungilah putri-putri hamba ya Allah.
Ya Ren, kenapa?
Pak Al udah berangkat ke tempat penculik itu.
Dan Pak Al minta saya berkoordinasi dengan Bro Angga.
Gimana? Apa yang perlu saya bantu?
Langsung lapor polisi aja, Ren.
Terus lo langsung minta bantuan polisi untuk ikut sama lo ke Jalan Tulamen sektor 8.
Tapi ingat pesan gue baik-baik.
Jangan pernah melakukan pergerakan sebelum kondisi Andin baik baik aja.
Pastiin dulu, baru bergerak.
Karena kalau sampai salah langkah, Andin taruhannya.
Pak Al juga bilang prioritaskan keselamatan Bu Andin.
Pokoknya terus berkabar.
Ya, gue tungguin kabar baiknya.
Bisa-bisanya lo ngomong sama Randy untuk prioritaskan keselamatan Andin.
Tapi lo gak mikir keselamatan diri lo sendiri.
Lo gue udah anggap seperti saudara gue sendiri.
Gue bakal bantu lo.
Ini udah malam.
Kenapa Mama belum pulang?